Komisi Pemilihan Umum menilai keterangan saksi pemohon dalam sidang lanjutan sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi Rabu siang tidak dapat mengonfirmasi gugatan yang diajukan.
KPU menilai keterangan saksi tidak jelas dan tidak fokus.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan keterangan saksi Agus Maksum di sidang lanjutan sengketa Pilpres tidak menjelaskan duduk perkara.
KPU menyayangkan sikap saksi yang hanya membeberkan keterangan tanpa memiliki dasar yang kuat untuk dibuktikan dalam persidangan.
Arief mengakui data 17,5 juta pemilih dalam daftar pemilih tetap memang invalid namun sudah dikoreksi oleh KPU.
Menurut Arief, persoalan 17,5 juta data pemilih ganda sudah selesai dan tersisa 200 ribu saja yang tidak terverifikasi.
KPU menegaskan selalu turun langsung ke lapangan untuk melakukan pengecekan.
KPU sebagai pihak termohon pun telah siap menghadirkan saksi-saksi yang relevan dalam persidangan selanjutnya.
KPU sudah mampu memberikan informasi, mampu menyampaikan fakta-fakta yang selama ini sudah kita kerjakan.
Jadi menurut saya sesi pertama ini sudah berlangsung cukup bagus untuk mampu memberikan informasi dan penjelasan kepada para pihak.
Kepada masyarakat apa yang sudah dikerjakan oleh KPU terhadap, terutama tadi fokus terhadap 17,5 juta data yang disebut manipulatif dan palsu.
Walaupun kemudian dikoreksi ya, ini data invalid.
Jadi saya mohon tidak digunakan kata-kata yang menurut saya berlebihan gitu ya.
Manipulasi, palsu, siluman, kan ternyata enggak gitu loh.
Begitu kita klarifikasi kan ya invalid.
Ya, tetapi KPU sudah menjelaskan semua, termasuk menyelesaikan seluruh data-data yang disebut ganda tadi.
Jadi sebetulnya sudah kita jelaskan.
Bahkan terakhir kan disampaikan oleh saksi hanya tersisa 200 ribuan ya.
Dan itu kan masih dugaan ganda 200 ribu.
Yang itu kemudian kita verifikasi di lapangan.
Jadi terhadap 17,5 juta tadi, saksi kan tidak bisa meyakini apakah hadir atau tidak.
Dalam hari pemungutan suara.
Nah, karena tidak bisa meyakini apakah hadir atau tidak.
Kan juga tidak bisa diyakini apakah kemudian jadi suara atau tidak.
Maka kesimpulannya nggak relevan dengan persoalan perolehan suara.
Apa artinya Bravo?
Ya bukan, artinya saksi yang dihadirkan tidak bisa mengkonfirmasi apa-apa.
Apakah data itu kemudian berkorelasi, berpengaruh kepada perolehan suara?
Saksi kan tidak bisa meyakini.
Dia juga tidak bisa meyakini apakah itu hadir atau tidak kok.